Sudah dihapus. Apakah ada kemungkinan yang bersangkutan untuk

Diucapkan oleh seorang yang memiliki latar belakang keilmuan yang cukup bagus. Yang bersangkutan ini.
Di awal bahwa capek, lelah karena berdebat panjang akhirnya muncul emosi dan kata-kata.
dirt seribu tujuh ratus lima belas berangkat
dirt seribu tujuh ratus lima belas berangkat
Tidak ada untuk mewujudkan dengan benar-benar mau membunuh, tidak ada.